Kamu akan diangkat sama dia, ya.
Tenang, engke saya selamatin deui.
Selamat, selamat gitu ya.
Nah, kalau kamu sudah menolong warga menangkap manusia serigala.
Kamu bakal dapat pahala, masuk surga insya Allah.
Kita tunggu manusia serigalanya. Ya.
Awas jangan ikut.
Aduh, nyangkut deh.
Serigala itu kan cuma ada di film.
Rafa nggak boleh takut.
Itu serigala benar atau bukan.
Rafa harus jadi pemberani.
Paling.
Ya, si Mano.

Aduh, si Rafa teh ke mana sih?
Masa dicariin di kamarnya nggak ada?
Malam-malam pergi ka mana eta budak?
Aduh, gak tahu apa maminya teh khawatir.
Maminya teh janda sendirian.
Bukannya ditemenin malah ditinggal-tinggal.
Aduh, Rafa, mami teh janda, Rafa.
Heh, manusia serigala.
Heh, kamu udah berani-berani yang nyulik anak saya.
Emang kamu pikir saya takut?
Saya tuh gak berani sih sebenarnya.
Pak Rete tolongin anak saya kenapa jadi kabur?
Lepaskan anak itu. Hei.
Ya, ya terus Pak Rete. Ya.
Sate ke anak orang.
Eh, anaknya Bu Ranti.
Sini manusia serigala.
Syukurlah mochi boy tidak jadi dimakan sama dia.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Pak Rete sebagai RT harus bisa menyelesaikan masalah manusia serigala ini.
Iya, Bu Ranti.
Pokoknya jangan sampai warga kita terus-terusan diteror sama manusia serigala.
Iya, Bu Ranti.
Kalau sampai ada nyawa yang jatuh gara-gara manusia serigala, Pak Rete yang salah.
Bu Ranti, Bu Ranti, maaf.
boleh pak rete
Secepatnya saya akan langsung tangkap pelaku tadi itu.
Iya, Pak Rete.
Saya ringkus supaya tidak ada lagi korban-korban selanjutnya.
Iya, Pak Rete.
Udah segitu aja.
Kalau begitu sekarang saya pulang, kita pisah di sini.
Pulang sayang ya Allah Kate.
Permisi Pak Rete.
Kena beneran. Oh, linu.
Aduh, kurang ajar itu.
Manusia serigala berbulu mata.
Eh, kalian udah pada tahu belum?
Kemarin itu si Rafa, anaknya Bu Ranti, mau diculik sama manusia serigala.
Tapi untungnya rencananya itu digagalin sama Pak RT sama WRT.
Saya juga semalam dengar Bu Messi diteror sama manusia serigala.
Terus masuk ke dalam rumah.
Dan lebih sadisnya lagi.
Itu diberantakin semua.
Untung saja Abu Messi sama Zara tidak dimakan manusia serigala.
Katanya banyak tanda-tanda cakaran di pintu rumahnya.
Pintu rumah saya juga.
Rumah gue juga.
Iya, rumah saya juga.
Semuanya dong berarti.
Aduh, gimana ini?
Kalau begini, berarti manusia serigala itu udah nandain pintu rumah kita.
Supaya kita mau dimakan sama dia.
Kalau begini caranya, kita harus melindungi keluarga sama hewan peliharaan.
Jangan sampai dimangsa manusia serigala.
Kamu gak mau keluar kamar?
Masa kamu mau terus-terusan di kamar wae?
Cari udara segar.
Atau kita main ke supermarket urang jajan yuk.
Rafa mau keluar kamar, Mi.
Rafa mau di sini aja, Rafa takut.
Mami juga tahu.
Itu pasti bikin kamu takut banget kan?
Mami, Mami nggak ngerasain sih aku diculik sama tuh manusia serigala.
Hei, ulah atuh.
kamu mau keluar kamar
kamu mau keluar kamar
kamu mau keluar kamar
kamu mau keluar kamar
kamu mau keluar kamar
Nggak mau keluar?
kamu mau keluar kamar
beneran gak mau keluar

Rafa gak bisa nih ketakutan gini terus.
Masa dia mau terus-terusan di kamar?
Supaya Rafa gak trauma lagi.
Rafa istirahat lagi.
aku harus tidur dulu
sampai rumah ave
Mami.
kayaknya aku mau tidur dulu
mami tinggalin sendiri ya
Buat ngejebak itu manusia serigala.
Ntar juga saya lepasin.
Soalnya si Rafa sama Ali sama anak-anak teh.
Udah pada ketakutan sama manusia serigala.
Eh, kalau saya lagi ngomong teh ngeliat ke sini.
Atuh nggak sopan ari kamu teh.
Jadi nanti kalau manusia serigalanya datang.
Jangan teriak-teriak ya.
Ini saya udah pasang jebakannya.
Ntar saya balikin lagi kamu ke Bang Dula.
Ini jebakannya Talita.
Pokoknya kalau nanti manusia serigalanya datang.
Kamu akan diangkat sama dia.
Engke saya selamatin deui.
Kalau kamu sudah menolong warga menangkap manusia serigala.
Kamu bakal dapet pahala.
Masuk surga insya Allah.
Kita tunggu manusia serigalanya.
Cicing di dieu.
Awas jangan ikut.
Aduh, nyangkut eh.
Masuk rumah aku di kiri sini.
Belok kiri sini ya.
Yakni rumah.
Satu, dua, tiga.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Eh, tunggu, tunggu.
Sebelah sini.
Sebelah sini dong.
Sini cepetan.
Aja, bentar aja.
Mami beli kambing lagi dari Bang Godang.
Bukannya kemarin kambingnya udah hilang, Mami?
Masalahnya kambing ini itu sangat penting untuk kecantikan paripurna Mami yang tiada.
Karena dengan susu kambing yang murni ini mami akan mandi susu.
Kemudian nanti kulit mami jadi putih, kinclong badai.
Jadi nggak pakai
Dengan susunya diminum aja biar gendut kayak Adam.
Masa Tante Messi jadi gendut?
Jadi Messi dut dong.
Yaudah ya.
Ini kan kambingnya.
Kamu diem di sini ya.
Tenang, Tante Messi akan jagain kamu.